Selamat malam, Anda menyaksikan program Gomudik 2017 bersama saya Cheryl Marella.
Dan sekarang ini kita akan langsung saja menuju ke Desi Aritonang.
Halo, selamat sore Desi. Bisa diceritakan kepada kami semua saat ini bagaimana keadaan di tempat Anda berada sekarang di Nagreg? Ya, selamat malam Sheryl. Memang kami saat ini berada di percabangan Nagreg yang membelah tujuan ke Garut maupun ke Tasik. Dan pantauan kami sejak siang tadi, mulai dari perempatan Cileunyi sampai Nagreg ini belum terdapat kemacetan yang signifikan. Memang ada dua titik yang memang harus diwaspadai, ya ini di sekitar Rancaekek yang memang terdapat banyak sekali pabrik tekstil.
Karyawannya atau jam pulang karyawannya sekitar jam 4 sampai 5 sore.
Kemudian ada juga sepanjang jalan pedagang yang menjual makanan untuk warga bisa mencari takjil untuk buka puasa.
Titik lain adalah di depan stasiun Nagreg, di mana ini menjadi persimpangan rel kereta bagi kereta yang akan lewat.
Sehingga para kendaraan harus lebih pelan laju kendaraannya untuk menunggu kereta tersebut lewat.
Dan memang di belakang saya memang.
Saat ini tampak lancar sekali di percabangan Nagreg ini.
Dan buat Anda yang berkendara memang perlu berhati-hati karena saking lancarnya di jalanan pada jam 7 malam ini.
Nagrek yang berbentuk turunan menuju Tasik maupun Garut.
Sehingga membuat para pengendara mungkin agak keasikan untuk tetap melaju kendaraannya dengan normal.
Di sinilah harus perlu ekstra hati-hati.
Dan juga tadi tampak di perjalanan ini banyak sekali mobil atau kendaraan.
Baik bus sedang atau maupun bus besar atau mobil pribadi serta motor dari Jakarta yang memang sudah mulai tampak memadati jalur mudik selatan ini.
Dan untuk penanganan kalau misalnya pada H-3 ini terjadi kemacetan, Sheryl,
Di mana jika kemacetan terjadi,
Atau kepadatan lalu lintas terjadi.
Maka one way akan diberlakukan dalam rentang waktu, dalam kurun waktu setengah jam maksud kami.
Dan itu baru diberlakukan bila terjadi kemacetan.
Dan kalau boleh kami melaporkan, tadi juga Wakapolda menyampaikan bahwa diperkirakan puncak arus mudik akan terjadi mulai malam ini.
Seperti yang terjadi kemarin memang kawasan Nagreg ini.
Sempat terjadi kepadatan yang cukup signifikan.
Dan diperkirakan setelah selesai kerja pada hari ini,
Orang-orang akan mulai berangkat ke kampung halamannya masing-masing menggunakan jalur Nagreg atau jalur selatan ini.
Sehingga diperkirakan H-3 malam ini sampai H-2 besok akan terus terjadi kepadatan lalu lintas yang cukup berarti.
Dan ada juga tadi informasi yang bisa kami sampaikan.
Ada terjadi kecelakaan di subuh di kawasan Nagreg ini.
Di mana mobil box yang memang kurang berhati-hati mengalami kecelakaan.
Di mana membawa barang kebutuhan pokok di kawasan Ciherang Nagrek.
Dan juga di siang hari ada kecelakaan mobil box yang menabrak sebuah warung penjual tahu.
Di mana untungnya tidak menelan korban jiwa atau sang pemilik warung hanya mengalami luka-luka yang cukup berarti.
Namun hal ini sudah ditangani oleh tim kepolisian dan juga Basarnas.
Sampai saat tadi memang sempat terjadi kemacetan hingga pukul 2 siang.
Namun sudah teratasi dan di sinilah diminta atau dihimbau terus bagi para pengendara.
Tak hanya roda 2 maupun roda 4.
Untuk terus berhati-hati dalam melakukan perjalanan mudik Anda.
Dan pastikan bahwa kendaraan yang Anda tumpangi sudah lebih sehat untuk memulai perjalanan mudik Anda.
Baik, terima kasih banyak Desi Aritonang untuk laporan Anda langsung dari Nagreg.